Bank Indonesia mengimbau perusahaan dalam negeri untuk melakukan aksi lindung nilai atau hedging.
Untuk mengurangi dampak penurunan nilai mata uang rupiah.
Dilansir cnnindonesia.com, Bank Indonesia kembali mengimbau perusahaan yang beraktivitas di sektor ekspor impor.
Ataupun yang berutang dalam bentuk valuta asing agar melakukan lindung nilai atau hedging.
Menurut Bank Indonesia, langkah hedging pada dasarnya membuat neraca keuangan perusahaan semakin kuat.
Untuk menahan pergerakan nilai tukar rupiah yang semakin melemah dalam beberapa pekan terakhir.
Bank Indonesia segera mengeluarkan aturan tentang prinsip pengelolaan utang luar negeri untuk lembaga non-perbankan.